Sebuah catatan dirilis oleh Koordinator Kontras Haris Azhar berisi pengakuan terpidana mati Freddy Budiman.
Dalam catatan Haris, Freddy mengungkapkan peredaran narkoba melibatkan banyak aparat dari institusi seperti BNN, Kepolisian, dan Bea Cukai.
Menurut Freddy, mereka menikmati uang hasil peredaran barang haram tersebut, namun testimoni Haris ini ditanggapi sinis oleh mantan petinggi Badan Narkotika Nasional.
Haris menceritakan pengalamannya saat bertemu terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman di Lapas Nusa Kambangan 2 tahun yang lalu.
Didampingi kepala lapas dan pendamping rohani, gembong narkoba ini membeberkan keterlibatan aparat negara dalam penyelundupan dan peredaran narkoba di Indonesia.
Kepada Haris, Freddy mengatakan ada petinggi kepolisian berpangkat Inspektur Jenderal yang terlibat, namun ia tidak mau menyebutkan nama.
kejahatan seperti narkoba itu tidak bisa dikira
Kejahatan yang sistemik. Dia menyebutkan bahwa ada orang-orang di balik institusi yang membantu dia mendatangkan narkoba itu ke sini.
Dia sebut dari misalnya dari BNN, dari Mabes Polri, dari Bea Cukai gitu ya.
Dia bilang, saya kan mau datangkan, saya mau datengin barang yang banyak, besar gitu.
Ya saya harus acarain gitu.
Terus orang-orang itu yang dibalik telepon dari beberapa institusi itu minta atau nitip harga.
Dia bilang saya nggak pernah takut sama nitip harga karena mereka nitipnya 10.000, ada yang 30.000.
Dia tanya sama saya, Pak Haris tahu nggak berapa harga barang per butirnya yang saya dapat itu dari pabrik?
Dia bilang salah Pak, cuma 5.000 perak.
Dan saya jual barang itu di Indonesia harganya 200 ribu sampai 300 ribu.
Range-nya begitu.
Jadi kalau orang mau nitip 10 ribu, 20 ribu, 30 ribu, dia bilang saya nggak.
Ada dari institusi BNN, dari Polri, dari Bea Cukai.
Bahkan dia bilang, dia cerita sama saya.
Saya pernah bawa mobil, Pak, bintang 2.
Dan si bintang duanya ada di samping kiri saya, Pak.
Saya yang bawa mobil dari Medan ke Jakarta.
Dan di belakang itu isinya barang narkoba semua.
Nah, dia menyebutkan ini semua dalam konteks.
Selain nggak adil, kok membongkarnya setengah-setengah.
Penuturan Freddy Budiman yang diungkap oleh Haris Azhar ini dibantah oleh mantan Deputi Pemberantasan Badan Narkotika Nasional, Benny Mamoto. Jadi memang perlu keterpaduan.
Dalam pesan pendeknya kepada CNN Indonesia, Benny menyayangkan kenapa Haris baru membuka pengakuan Freddy itu sekarang.
Menurut Benny, jika informasi itu benar, aparat tidak bisa mengkonfirmasi hal tersebut kepada Freddy yang sudah dieksekusi.
Beni juga menyarankan agar BNN dan Polri mengambil langkah-langkah.
Agar opini yang terbentuk ini tidak merugikan.
sehingga penyakit yang terjadi adalah penyakit yang tidak merugikan institusi
Ia bahkan meragukan kebenaran pengakuan Freddy itu.
Yang disebutnya sebagai pemain narkoba kelas berat.
Yang cara berpikir, bersikap, dan bertindaknya sudah terganggu.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.